Meski gagal di kejuaraan mountain bike Asia di Filipina bulan Mei lalu,
Timnas balap sepeda downhill Indonesia mampu bangkit.
Hingga meraih dua medali emas di Asian Games 2018.
Adalah Khoiful Mukhib dan Tiara Andini Prastika.
Yang sukses meraih podium tertinggi di dua nomor berbeda.
Senin 20 Agustus, atlet balap sepeda Khoiful Mukhib di nomor downhill putra.
Berhasil mempersembahkan medali emas bagi Indonesia di Asian Games 2018.
Atlet 28 tahun asal Jepara ini menjadi atlet balap sepeda gunung pertama.
yang meraih medali emas Asian Games untuk Indonesia.
Khoiful mempersembahkan medali emas itu untuk negara dan istrinya.
Yang tengah mengandung 9.
Bulan. Yang utama untuk negara dan untuk istri dan calon baby saya.
Lagi ngandung berapa bulan, Mas?
Anak pertama atau anak Anak pertama.
Juga bisa menjadi membawa berkah.
Iya, Bang Beltika.
Dan terima kasih doanya.
Udah punya calon namanya?
Awal pengorbanan sih saat meninggalkan istri.
Pertama sangat cemas ya, soalnya lagi mengandung.
Dan pengennya banyak pertama.
tapi ya dengan untuk membahagiakan negara dan istri
Untuk membahagiakan negara dan.
Khoiful bukan terlahir dari keluarga atlet.
Ayahnya sudah meninggal dan ibunya pedagang ikan di pasar.
Dia terjun ke dunia balap sepeda.
Gunung karena diajak temannya.
Setelah meraih emas Asian Games.
Hoiful akan bertarung pada ajang balap sepeda gunung di Swiss September mendatang.
Prestasi Khoiful berhasil diikuti Tiara Andini Prastika di nomor downhill putri.
Keberhasilannya disambut meriah oleh tim dan ofisial tim balap sepeda Indonesia.
Karena ini merupakan pertama kalinya Tiara Andini meraih medali emas di Asian Games.
Sama seperti Hoiful, Tiara Andini bergelut di cabur sepeda gunung.
Karena ajakan teman pada akhir 2020.
Meski terbilang baru, Andini sanggup menjadi juara nasional pada 2017.
Dan meraih emas Asian Games setahun berikutnya.
Ya, yang pasti senang ya Mas ya.
Nggak nyangka juga, soalnya juga ini pertama kali multi event yang saya ikuti.
Soalnya sebelumnya dua kali SEA Games itu nomor downhill nggak diadakan.
Jadi baru pertama kali ini.
Target ke depannya sih tahun depan masih ada SEA Games di Filipina. Mudah-mudahan.
Masih bisa bawa nama Indonesia paling puncak tertinggi. Awal tertarik.

Dulu di 2012 itu saya diajak sama temen.
Keberhasilan Khaiful Mukhib dan Tiara Andini meraih emas Asian Games 2018.
Menandai kebangkitan tim balap sepeda Indonesia setelah gagal di kejuaraan mountain bike Asia di Filipina bulan Mei lalu.
Pemerintah melalui Kemenpora telah menyiapkan bonus sebesar 1,5 miliar rupiah bagi atlet yang berhasil meraih medali emas pada ajang Asian Games 2018 ini.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.